Kita ke informasi selanjutnya, jalan kebebasan bersyarat.
Mantan Ketua KPK Antasari Azhar Rabu siang mendatangi kantor Balai Pemasyarakatan Serang, Banten.
Kedatangan Antasari tidak lain adalah untuk mengurus administrasi pembebasan bersyarat dirinya.
Dampingi sejumlah petugas dari Lapas Kelas 1 Kota Tangerang,
Antasari Azhar mendatangi kantor Balai Pemasyarakatan Serang, Banten.
Kedatangan mantan Ketua KPK tersebut untuk mengurus persyaratan administrasi pembebasan bersyarat dirinya.
yang akan jatuh pada 10 November.
Antasari bisa menghirup udara bebas setelah menjalani 2/3 masa tahanan.
Pengajuan pembebasan bersyarat Antasari setelah adanya jaminan dari sang istri.
Setelah menghirup udara bebas, Antasari berencana akan beristirahat dan fokus terhadap keluarga selama 3 bulan.
sebelum menentukan kegiatan yang kembali akan dijalani. Awal yang kelakukan saya 3 bulan mau istirahat dulu, mau menata diri, ya kan. Bahkan perubahan kan dari dalam keluar, ya kan, jadi menata diri, ngatur diri. Setelah itu 3 bulan setelahnya baru saya menentukan langkah. Apakah saya mau jadi wartawan?
Meski tidak lagi berada dalam penjara, namun Antasari masih diwajibkan untuk menjalani wajib lapor.
Ke pihak Balai Pemasyarakatan Serang satu bulan sekali.
Jadi kan gitu. Jadi setiap narapidana itu terlepas dari Pak Antasari juga.
Semua warga binaan.
Pemasyarakatan yang mendapatkan pembebasan bersyarat itu adalah pembimbingannya ada di Balai Pemasyarakatan.
Sebelumnya, Antasari divonis selama 18 tahun oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Karena dituduh sebagai dalang pembunuhan Direktur Putra Rajawali Banjaran, Nasruddin Zulkarnain pada 2009 lalu.
Adi Mazda, Serang.